Aku belum mengeluarkan jurusku.
Baiklah, aku pergi.
Angkat aku jadi muridmu.
Kau pasti bukan orang gila sembarangan.
Kau pasti pendekar yang sangat sakti.
Apa yang kau bicarakan, anak muda?
Mana ada orang waras menjadi
Jangan.
Serahkan cincinmu. Jangan.
Jangan ambil cincin. Jangan ambil cincin.
Ini adalah perintah Pajajaran.
Cincin ini untuk bayar pajak.
Sebagai harga diriku sebagai seorang istri.
Pajajaran sedang membutuhkan banyak biaya untuk pembangunan.
Maka kau sebagai rakyat harus patuh dan tunduk pada Pajajaran.
Kenapa kau begitu kasar?
Kenapa kau begitu tamak?
Apakah ini perintah dari Raja Pajajaran Siliwangi?
Apakah Raja Pajajaran menjadi tamak dan serakah?
Kalau tidak, aku habisi kau.
Cepat tolong ibu kamu.
Ada apa dengan ibuku?
Ibu kamu tadi diseret prajurit Pajajaran.
Cincinnya mau dirampas.
Sebaiknya kamu cepat pulang.
Siapa yang melakukannya, Bu?
Cepat katakan, Bu.
Laki-laki tidak pantas menangis. Cih, memalukan.
Memangnya dengan engkau menangis bisa menghidupkan ibumu? Tidak akan.
Kau menangis sampai keluar air mata darah pun tidak akan mengembalikan ibumu.
Jangan mengganggu aku. Cepat kau pergi.
Kaulah yang mengganggu jiwamu sendiri. Lama-lama kamu jadi gila seperti aku.
Eh, orang gila. Berhenti menggangguku.
Ajar.
Hari ini hasil kita sangat memuaskan.
Kalau tiap hari begini, kita akan cepat kaya.
Betul sekali. Ternyata lebih mudah mendapatkan uang menjadi prajurit gadungan.
Daripada kita harus susah-susah merampok warga.
Ayo, sebaiknya kita ganti baju.
Aduh, sakit. Aduh, sakit.
Hanya sebatas itu kemampuanmu, anak muda?
Aku belum mengeluarkan jurusku.
Baiklah, aku pergi.
Angkat aku jadi muridmu.
Kau pasti bukan orang gila sembarangan.
Kau pasti pendekar yang sangat sakti.
Apa yang kau bicarakan, anak muda?
Menjadi murid orang gila.
Kalau engkau menjadi muridku, berarti kau orang gendeng.
Ya, aku bersedia.
Walaupun aku menjadi gendeng, angkatlah aku menjadi muridmu, Guru.
Sepertinya telingaku sudah rusak ya.
Ternyata ada orang yang memanggilku guru.
Aku.
Aku
Aku
aku akan menang
Aku akan menang.
Aku
Aku
Kau
Kau
Aku
Aku
Aku
aku akan menang
aku akan menang
Aku.
Aku
Aku.
Aku
Aku
aku akan menang
Aku
Aku.
aku akan menang
Aku
Aku
Aku akan menang.
aku akan menang
aku akan menang
aku akan menang
aku akan menang.
aku akan menang.
Aku
Aku
Aku
Aku
Aku
Aku
aku akan menang
Aku akan menang.
Aku akan menang.
Aku
Aku
Aku
Aku
aku akan menang
Aku
Aku akan menang.
aku akan menang
aku akan menang
aku akan menang
aku akan menang
Aku
Kau
Aku
Aku akan menang.
aku akan menang
aku akan menang
aku akan menang
aku akan menang
aku akan menang
Ih.
Hehehe.
aku akan menang
Hahaha.
Pak Ustadz.
aku akan menang
Aku
Aku
Aku.
Kau
Aku.
Aku.
aku akan menang
aku akan menang
Aku
Aku
Kau
aku akan menang
Aku tidak sengaja.
Mau aku bantu?
Dasar murid kurang ajar.
Sekarang udah cukup latihannya.
Benar ya, Nyai ya.
Baik, Guru, baik.
Tidak marah kan?